Langsung kasih tahu ke Mbak Andin.
Kalau Rena itu adalah Nindi.
Terus habis itu Mbak Andin pasti akan kasih tau papa.
Saya sudah ke makam kosong itu.
Udah mulai hilang saya.
Udah ya, Ma.
Aku lanjut belajar lagi.
Iya sayang, semangat ya.
Miss, aku udah telepon mama.
Makasih ya, Miss.
Oke Rena, kita belajar lagi ya.
Gue tau soal makam Nindi.
Kalau misalkan gue ke sana nanti orang lihat.
Pasti mereka curiga.
Ya, gue minta tolong aja sama Dadang.
Telepon pakai nomor rumah aja kali.
Saya mau minta bantuan.
Nanti saya transfer ke Mang Dadang.
Emangnya ada apa, Bu?
Jadi gini, Mang Dadang.
Mbak Dadang sekarang ke TPU Teratai Indah ya.
Tolong cek makam palsu Nindi.
Dan tolong cari tahu informasi.
Apa Bu Andin udah ngeliat makam kosong itu atau belum?
Karena makamnya itu mau dipindahin sekarang.
Kalau udah ada informasi ya.
Dokter yang mana ya, Mas?
Kok lama banget gak datang, aku takut jadinya.
Kamu yang sabar.
Insya Allah, mudah-mudahan anak kita baik-baik saja.
Sudah mulai berkurang, Dok.
Kita periksa lagi ya.
Kondisi rahimnya sudah bagus ini, Ibu.
Pendarahannya sudah tidak terjadi lagi.
Dan sudah tidak ada pembukaan jalan rahim.
Itu artinya janinnya ini sudah aman.
Tapi saya perlu ingatkan lagi ya, Pak, Bu.
Kandungannya itu harus tetap dijaga.
Biasanya trimester pertama itu rahim masih terlindung dengan tulang pinggul.
Jadi masih aman.
Tapi kalau air ketubannya itu sudah terbentuk, itu sangat berbahaya.
Dan apabila air ketubannya itu pecah, bayinya harus dikeluarkan.
Walaupun usia kandungannya itu belum cukup.
Tapi tolong kejadian ini jangan terulang lagi ya.
Saya akan lebih hati-hati lagi.
Sebaiknya Ibu Andin harus dirawat inap biar bed restnya bisa seharian.
Besok kalau sudah memungkinkan baru boleh pulang.
Makasih, dokter.
Allah masih memberikan kita kepercayaan untuk menjaga anak ini.
Kita harus jaga baik-baik ya.
Aku akan jaga dengan baik.
Dan aku akan lebih dengerin omongan kamu.
Kita lakukan pemeriksaan satu lagi ya.
Suara apa, Dok?
Itu suara jantung anak kita, sayang.
Iya betul, Pak.
Ini suara detak jantungnya.
Detak jantungnya sehat ya.
Suaranya kencang sekali.
Saya yakin anak kita pasti anak yang kuat, Din.
Mobilnya Pak Bos nih. Nih helmnya. Makasih ya.
Telepon Pak Bos dulu deh ah.
Anak kita masih selamat.
Saya lega sekali nih.
Aku akan jaga dengan baik kok, Mas.
Udah berapa kali kamu minta maaf ke saya?
Udah gak usah dibahas lagi ya.
Pak Bos, saya udah nyampe di rumah sakit nih.
Kondisinya Andin gimana, Pak?
Saya boleh ketemu, Pak?
Kamu langsung ke ruang bersalin aja.
Kamu tanya satpam atau suster ruangannya di mana ya.
Ya Allah, mudah-mudahan Andin sama kandungannya bebe aja.
Tumben ke sini, Mang.
Emang udah sehat?
Masih berobat sih.
Ini habis beli obat.
Makamnya kenapa digali?
Mau dipindahin Mang Dadang.
Tapi kayaknya ini makam kosong deh.
Dah, mana kami tahu, Mang.
Emang ini siapa dulu yang bikin makannya?
Bukannya Mang Dadang.
Bukan, bukan, bukan saya.
Yang nyuruh bongkar makam ini, pihak keluarganya ada di mana?
Ibunya kepleset tadi, terus dibawa pergi sama suaminya.
Mereka tahu kalau makam ini kosong.
Kalau sampai Mbak Andin udah tahu makam itu kosong.
Apa Aldebaran akan langsung kasih tahu ke Mbak Andin?
Kalau Rena itu adalah Nindi.
Terus habis itu Mbak Andin pasti akan kasih tau papa.
Saya sudah ke makam kosong itu, Bu.
Terus gimana? Udah dapet informasi apa?
Bu Andin tadi soalnya jatuh.
Dan dibawa pergi sama suaminya.
Mbak Andin belum tahu.
Baguslah kalau gitu.
Dan saya masih ada satu tugas lagi buat Mang Dadang.
Gimana keadaan lu, Din?
Alhamdulillah udah baik-baik aja kok.
Udah gak ngerasa nyeri juga.
Gue kagak karuan, Din, Din. Soalnya tadi kata tukang gali makamnya lu kepleset.
Iya, makanya langsung dibawa ke rumah sakit kan.
Oh ya, gimana Mir? Soal makamnya Nindi udah dipindahin belum?
Ya ampun, gue bener-bener lupa sama pembongkaran itu.
Gue bahkan lupa tanya ke Mirna tadi.
Bu Andin yang mau mindahin makam ini ada di mana ya?
Oh, sudah pergi, Mbak. Tadi Ibu Andin sempat kepleset kakinya, jatuhnya di sana.
Lalu sama suaminya dibawa pergi, Mbak.
Ini kita gimana nih? Mau gali sedalam apa pun juga, jelas-jelas makamnya ini kosong.
Oh iya, kata tukang gali makamnya, mereka tuh udah ngegali dalam banget.
Astaga, jangan-jangan Mirna sempat bicara sama tukang-tukang itu lagi.
Apa Mirna tahu kalau makam itu kosong?